Bandara Soekarno-Hatta Tangerang, Banten, jumlah penumpang mulai turun.
Tidak terlihat lagi antrian penumpang di counter check-in Terminal 3.
Dari data Angkasa Pura II, total jumlah penumpang di Bandara Soekarno-Hatta hari ini adalah 128 ribu lebih.
Jumlah ini turun dari hari sebelumnya, yakni lebih dari 150 ribu penumpang.
Situasi di Bandara Soekarno-Hatta, Masni, jumlah penumpang ini kalau kita lihat di belakang Anda juga sudah tidak ada kepadatan.
Puncaknya juga sudah berlalu. Nah, kota tujuan pemudik untuk saat ini paling banyak ke mana?
Iya, kalau untuk kota tujuan terbanyak untuk mudik pada tahun ini ada 5.
Lima teratas seperti itu, ada yang tujuannya ke Bali, Medan, Padang, Surabaya, dan juga
Makassar. Lima kota inilah dengan tujuan terbanyak untuk mudik pada tahun 2024 ini.
Memang tadi disebutkan benar sekali Paskalis, kalau di situasi di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta saat ini sudah terpantau normal.
Di mana tadi pantauan kami sejak tadi pagi hingga siang ini.
Tadi pagi memang ada sedikit penumpukan atau kepadatan seperti itu di Terminal 3 ini.
Namun tidak seperti hari kemarinnya yang di mana untuk lalu lalang itu lumayan ramai.
Juga adanya antrian panjang untuk check in di konter-konter pesawatnya seperti itu.
Dan untuk saat ini memang dapat dilihat belakang saya untuk antrian sudah tidak ada dan sudah terlihat begitu normal.
Dan juga kalau misalnya kita berbicara mengenai datanya, untuk hari ini saja ada total 982 penerbangan di Bandara Soekarno-Hatta ini.
Dan juga untuk dari total penumpang itu 128.287 penumpang.
Dan ini turun dari hari sebelumnya, di mana untuk total penumpang itu lebih dari 100.000.
Dan juga tadi juga disebutkan bahwa untuk dari puncak arus mudik di Bandara Soekarno-Hatta ini sudah terjadi pada Sabtu lalu pada tanggal 6 April 2021.
Dan di mana itu mencapai 1.258.000 penerbangan pada satu harinya atau di tanggal 6 tersebut.
Dan untuk dari penerbangan pada hari itu atau puncak pada tanggal

Dari tahun sebelumnya yang hanya itu 1.168 penerbangan.
Dan kalau tadi saya sempat melakukan wawancara dan juga bertanya kepada penumpang-penumpang yang ada di terminal.
Bandara Soekarno-Hatta ini, mereka ini memilih untuk mudik H-1 atau satu hari menjelang dari Hari Raya Idul Fitri.
Yang pertama itu karena mereka baru mendapatkan cuti dan juga ada pengakuan dari salah satu pemudik yang menuju Sumatera.
Karena di beberapa hari lalu dia mengaku 4 hari lalu itu melihat situasi di Merak itu yang sangat padat, antrian yang panjang di dalam tol.
Dan inilah yang memutuskan untuk dirinya dan juga keluarga.
Untuk memilih mudik menggunakan pesawat walaupun ini satu hari menjelang Lebaran seperti itu pada esok hari.
Dan karena itulah mereka lebih memilih untuk menggunakan pesawat untuk pulang ke kampungnya masing-masing.
Dan memang untuk penurunan dari penumpang ini sudah mulai terjadi.
Mulai dari kemarin itu ada 150 ribu lebih penumpang dan hari ini sudah 128 ribu lebih penumpang.
Nanti hingga sore apakah kondisinya akan semakin ramai atau memang sudah mulai landai dan juga terlihat normal.
Terima kasih Masni Ramawati melaporkan dari Bandara Soekarno-Hatta.